Bentar lagi kita kaya, friend.
Ternyata mereka semua.
Taruh barang-barangnya di sini.
Kayaknya aku dengar suara dari bawah loh.
Ini kamu ngigok lagi.
Mah, Papa ke mana sih?
Kok belum turun-turun juga?
Aku sama adik kan harus buru-buru ke sekolah.
Kalau terlambat gak bisa masuk.
Masuk gerbang.
Kalian berangkat sendiri ya.
Papa buru-buru nih.
Nggak bilang dari tadi sih?
Andini sama kakak nungguin papa dari tadi.
Belum sarapan lagi.
Kamu bungkus, kamu bawa ke sekolah sekarang.
Apa? Jalan kaki, Pak.
Masuk sekolah kan tinggal setengah jam lagi.
Jadi nggak keburu kalau jalan kaki.
Ya kalau kamu.
Ngoceh terus, kapan nyampe nya?
Sekarang ambil makanannya langsung berangkat.
Mah, Papa berangkat, Ma.
Kalian berangkat naik ojek aja ya.
Nanti Mama kasih uangnya.
Kita cari sarapan yang enak dulu ya.
Amat, itu barang jangan ditumpuk, nanti lecet.
Ditaruh yang bener dong.
Selamat siang, Pak.
Sedang cari apa, Pak?
Saya butuh satu set untuk kamar.
Boleh, silakan dilihat dulu, Pak. Ya.
Tinggal dulu ya, Pak ya. Iya, mari, mari.
Pak, ada tamu yang mau beli furniture kita tanpa menawar, Pak.
Oh ya?
Tina ke mana sih, ada ladang uang malah kabur.
Yaudah gini deh, kamu yang urusin.
Nanti kalau dia gajian saya potong gajinya buat kamu ya.
Ma, kok masaknya tempe sama tahu aja? Emang mama malas masak?
Andini sayang, harusnya kamu tuh bersyukur masih bisa makan.
Kamu nggak lihat kalau di luar sana banyak gelandangan yang mengorek-ngorek sampah, cari makanan.
Emangnya kita gelandangan, Mah?
Mama nggak ngeliat kayak rayanya Papa?
Rumah kita mewah, tapi makan aja kayak begini.
Emang mah, Bapak keterlaluan pelitnya.
Kita aja kok ke sekolah disuruh jalan kaki. Padahal mobil berjejer.
Sama anak sendiri aja pelit, kikir.
Aku benci sama Papa.
Laris kayak kacang. Itulah bos, karena desain.
Sekali pameran, bes, laris.
Itu harus cari sumber daya seperti itu.
Untung kita berlipat ganda.
Tapi bos, ada bagian bos saya kan?
Lo tenang deh. Pokoknya gue mau bikin cabang banyak. Satu gue kasih sama lo.
Siap, siap, siap.
Oh iya bos, tenang bos. Ada.
Nah, ini bos.
Juta rupiah, Bos.
Bos, emang kenapa sih, Bos?
Bos itu nggak pernah mau naruh hartanya itu di bank, Bos.
Ngapain taruh di bank? Potong pajak sini, potong pajak sana.
Belum nanti dilikuidasi ya lah.
Mendingan taruh tempat aman di rumah dah.
Pesen lagi nggak?
udah bos cukup bos
tidak tidak tidak
Sebentar lagi kita kaya, friend.
Kayaknya aku dengar suara dari bawah loh, Pa. Kamu.
Gue kurang udah tidur.
kayaknya aku denger suara dari bawah lo pak
kamu ngigo karena udah tidur lagi dah
Ada suara orang.
Ada apa, Pa?
Pokoknya kamu yang tanggung jawab ya.
Kalau perlu kamu gak usah terima uang belanja bulan ini.
Dan kamu yang akan lapor polisi.
Saya nggak mau urusan sama semua ini.
Udah tau bangun.
Diem aja lagi.
Ada apa sih, Ma?
Kita habis kena musibah, Nak.
Semalam kita kemalingan.
Terus gimana, Ma?
Ya mama kamu yang tanggung semua resikonya.
Kamu tuh semalam bangun.
Hilang semua harta saya tahu.
Untung aja mama gak diapa-apain.
Anak kecil tahu apa kamu? Udah yuk, kalau mau nebeng. Ayo cepetan. Jadi gimana, Pak?
Saya yakin sih kalau warga-warga yang lain.
Pasti senang kalau disuruh bersedekah, Pak.
Tapi Bapak kenal nggak?
Warga yang namanya Pak Zaki.
Orang paling kaya di komplek ini, Pak.
Orang yang pelit bersedekah.
Tapi kita nggak boleh.
Menghakimin orang dulu ya.
Allah akan membukakan pintu hatinya.
Dan dia menjadi orang yang rajin bersedekah.
Mudah mudahan begitu, Pak.
Baiklah Pak, nanti akan saya usahakan.
Untuk disebarkan ke warga, Pak.